Terima kasih Anda kembali di CNN Indonesia Today.
Sebagai bagian dari presidensi G20, Indonesia menggelar pertemuan pendahuluan B20 atau B20 Inception Meeting.
Dengan semua delegasi anggota G20 di Jakarta pada 27 hingga 28 Januari 2022.
Dalam pertemuan ini, Presiden Joko Widodo menyatakan bahwa Indonesia berkomitmen dan terbuka.
Untuk kerjasama dan investasi dalam tiga peluang utama.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Dalam sambutan pertemuan pendahuluan B20 atau B20 Inception Meeting dari Istana Bogor, Jawa Barat,
Presiden Joko Widodo menyatakan bahwa Indonesia berkomitmen dan terbuka.
Untuk kerjasama dan investasi dalam tiga peluang utama. Hadirin undangan yang berbahagia.
Tentunya, kerjasama dan investasi yang dimaksud harus saling menguntungkan dan juga memberi nilai tambah.
Terutama bagi pemulihan ekonomi nasional dan juga ekonomi global. Peluang untuk tumbuh lebih baik.
Sejalan dengan fokus utama.
Presidensi G20 Indonesia, ada tiga hal peluang utama yang harus kita manfaatkan.
Pertama, transisi menuju green economy.
Kedua, tren digital ekonomi yang semakin pesat.
Dan yang ketiga, perbaikan arsitektur kesehatan global yang lebih responsif dalam menghadapi pandemi global.
Sementara itu ada tiga peluang utama ditawarkan oleh Presiden Joko Widodo untuk Forum B20. Presidensi G20 Indonesia mengajak G20 dan B20
Dalam sambutannya membuka pertemuan tersebut.
Salah satunya adalah peluang pada transisi menuju ekonomi hijau atau green economy. Manfaatkan peluang ini untuk mewujudkan tata kelola dunia yang lebih adil.
Transisi menuju ekonomi hijau yang berkelanjutan merupakan tanggung jawab besar.
Dan sekaligus memberikan peluang besar.
Potensi di sektor energi terbarukan harus di.
Ikuti dengan skenario dan peta jalan yang jelas, termasuk pendanaan dan investasi.
Indonesia juga akan unjuk gigi sebagai produsen baterai sel untuk mobil listrik dalam presidensi G20.
Tak hanya sebagai penggagas, Indonesia ingin dilihat sebagai eksekutor investasi ramah lingkungan dan berkelanjutan.
Serta menjadi contoh di hadapan delegasi G20.
Menteri Investasi Kepala BKPM Bahlil Lahadalia mengatakan,
G20 ingin memperlihatkan pada dunia.
Investasi pembangunan industri baterai kendaraan listrik terintegrasi bahkan dikategorikan terbesar di dunia.
Pabrik baterai sel tersebut merupakan proyek konsorsium asal Korea Selatan LG.
Dengan PT Industri Baterai Indonesia atau Indonesia Battery Corporation.
Sampaikan kepada dunia bahwa Indonesia salah satu negara produsen baterai mobil untuk kita supply ke global.
Yang kedua, kita juga ingin memperlihatkan mereka.
Tentang bagaimana membangun ekosistem industri yang berbasis lingkungan.
Hijau. Kita punya ada di Kaltara.
Bahlil menambahkan, Indonesia harus menjadi trendsetter bagi dunia dalam membangun ekonomi yang ramah lingkungan.
Tim Liputan CNN Indonesia.